Inilah Hotel Piturum yang berada di Jalan Sukowati, Salatiga, Jawa Tengah.
Hotel dengan desain mini ini terdiri dari 7 lantai dengan dimensi bangunan lebar 2,8 meter, panjang 12 meter, dan tinggi 17 meter.
Di tempat ini tersedia 7 kamar yang memiliki tema berbeda-beda.
Meski ukurannya kecil, namun pengunjung dapat menginap dengan nyaman karena fasilitasnya lengkap.
Hotel super tipis ini juga memiliki fasilitas lift kapsul dengan kapasitas satu orang untuk mengantar menuju kamar.
Selain memiliki 7 kamar, terdapat juga resto yang menyuguhkan pemandangan Gunung Merbabu dengan tarif Rp850.000 per malamnya.
Bangunannya tinggi dan lebarnya itu tidak sampai 3 meter.
Yang pertama-tama saya kira itu hotel ini bakal sempit gitu, tapi setelah saya masuk ternyata luas.
Sensasinya beda sekali, Pak. Ini merupakan
Pengalaman yang baru bagi saya.
Menurut pengelola hotel, ide membangun hotel tipis ini karena pemilik yang juga merupakan seorang arsitektur merasa tertantang.
Untuk memanfaatkan lahan yang sangat minim menjadi bangunan hotel.
Dari lahan yang sekecil ini, pemilik Bapak Ari Indra merasa tertantang untuk membuat sebuah karya di keterbatasan tempat.
Dimunculkan.
Kecamatan Banyubiru, Kabupaten Semarang juga terdapat penginapan yang unik.
Penginapan Setinggil menawarkan sensasi menginap di tree house rumah kayu dengan dikelilingi pohon sehingga terasa berada di tengah hutan.
Ada tiga rumah kayu dengan dua rumah berkapasitas dua orang dan satu rumah berkapasitas empat orang.
Karena jauh dari keramaian, di lokasi Treehouse pemilik melarang para tamu untuk membawa sampah, terutama sampah anorganik.
Agar lingkungan alam tidak rusak.
Selain itu, guna keselamatan anak di bawah usia 10 tahun tidak diperbolehkan menginap di sini.
Dengan tarif menginap 500 hingga 750 ribu rupiah per malam, tamu mendapat fasilitas rumah kayu serta dapur bersama.
Dengan alam, grounding.

jadi ya tempat ini sangat bagus untuk kesehatan fisik maupun mental

jadi ya tempat ini sangat bagus untuk kesehatan fisik maupun mental

Banyak hal-hal yang menyatu dengan alam yang patut untuk kita apresiasi.
Di lokasi ini, pemilik juga memanjakan para pengunjung dengan udara yang sejuk, sawah yang luas, dan pemandangan empat gunung yakni Gunung Merbabu, Gajah, Kendil, dan Telomoyo.
Kita orang ke sini benar-benar menikmati alam, respect dan hormat sama alam.
Kembali ke alam lah seperti itu.
Jika Anda sedang berencana untuk liburan di wilayah Salatiga atau Kabupaten Semarang,
Hotel mini, serta rumah pohon bisa menjadi referensi menginap dengan suasana berbeda.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Salatiga, Jawa Tengah.